Seorang kakek yang berprofesi sebagai tukang beca di Jombang, Jawa Timur akan berangkat ke Tanah Suci tahun ini.
Agar bisa naik haji, sang kakek telah menyisihkan hasil jerih payahnya selama 20 tahun.
Setiap hari, Karto, 67 tahun, mengayuh becak dari rumahnya di Desa Sukodadi, Kecamatan Kabuh, menuju kota Jombang.
Jarak 20 km tidak menyurutkan semangatnya untuk mencari rezeki.
Fisiknya semakin menua, Mbah Karto, begitu ia disapa, tidak memaksakan diri untuk beraktivitas.
Namun, berkat jeripayahnya mengayuh beca puluhan tahun, Karto akhirnya bisa mewujudkan keinginan untuk menunaikan ibadah haji.
Ia akan berangkat ke Tanah Suci pada 24 Agustus mendatang.
Setelah berhaji, Karto berencana untuk berhenti menjadi tukang becak dan memilih berjualan di rumah.